Unit Reskrim Polsek Tegalsari Surabaya menggerebek sebuah rumah di kawasan Kejawan, Gebang, Surabaya yang sering digunakan untuk pesta sabu.
Dan selain mengamankan 6 dan beberapa paket sabu siap edar, polisi juga menemukan belasan senjata tajam yang diduga akan digunakan untuk melawan petugas.
Lima orang pemuda ditangkap pihak kepolisian saat melakukan pesta sabu di sebuah rumah di kawasan Kejawan Gebang, Surabaya.
Saat digeledah, polisi menemukan barang bukti alat hisap dan paket sabu sebesar 0,4 gram.
Tidak hanya itu, polisi juga mengamankan 9 senjata tajam berbagai jenis.
Sementara itu, anggota kepolisian Polda Kepri berhasil menggagalkan penyelundupan sabu seberat 4,3 kg dan menangkap seorang warga negara Malaysia serta 5 orang kurir.
penangkapan dilakukan di sebuah pelaburan
Penangkapan dilakukan di sebuah pelabuhan tikus di Nongsa, Batam pada Selasa lalu.
Dari hasil penggeledahan, petugas menemukan 3 bungkus plastik yang berisi kristal bening yang sudah dikemas rapi.
Atas perbuatan pelaku dikenakan pasal 112 dan 114 nomor 35 Undang-Undang 2009 dengan ancaman hukuman seumur hidup. Dengan peningkatan kasus tindak pidana korupsi.
Pada siang hari ini.